Jauh lebih nyaman daripada rumah kontrakan kita.
Teh Mimin baik juga ya, Bu.
Ngapain kalian berdua tidur di situ?
Kamar kalian ada di belakang.
Ini kamar untuk tamu.
Karena saya ingin tamu saya tidur di tempat yang nyaman.
Tadi Pak Umar datang kemari.
Dia ngusir kita, Ren.
Ibu nggak tahu lagi harus pergi ke mana.
Kamu kan tahu.
Kalau kita pindah rumah biayanya nggak sedikit.
Apalagi kita harus bayar uang kontrakan di rumah baru.
Ibu tenang aja.
Nggak usah sedih.
Allah pasti memberi jalan keluar buat kita.
Tapi sampai sekarang.
Ibu gak tahu.
Ibu nggak tahu jalan keluarnya apa, Ren.
Tapi Randy sudah.
Randy mendapat fasilitas rumah dari kantor.
Pak Priyo memberinya buat Randy.
Yang betul, Ren.
Ada seseorang yang membuat rezeki kita lebih baik.
Siapa maksud kamu, Ren?
Boleh Randy ngomong sesuatu sama ibu?
Randy udah lama pengen ngobrol sama ibu.
Tapi waktunya aja belum tepat.
Boleh nggak kalau Randy menikah sama Mike?
Mika memang seorang janda.
Tapi dia baik kok.
Buktinya Ibu lihat sendiri.
Sekarang Randy udah kerja.
Udah dapat fasilitas rumah dari kantor.
Semua itu berkat Mike, Bu.
Randy kan memang udah cinta dari dulu sama Mike.
Kita memang saling mencintai, Bu.
Ibu merestui hubungan Randy sama Mika.
Boleh kan, Bu?
Kalau Randy menikah sama Mike.
Gak bisa melarang kamu menikah dengan siapa pun, Ren.
Semua itu sudah kehendak Allah.
Nggak bisa membatasi kamu mau menikah sama gadis.
Ada satu hal yang ingin Ibu tanyakan.
Kamu kan pernah janji sama ibu.
Kalau kamu sudah bekerja,
Kamu akan membiayai kuliah adikmu Nina.
Kalau kamu menikah.
Siapa yang akan membiayai Nina kuliah?
Walaupun Randy udah menikah.
Saya terima nikahnya Mintarsih binti Awaludin dengan mas kawin cincin mas 5 gram tunai.
Bagaimana bapak-bapak, ibu-ibu?
Enak juga loh ya jadi pengantin.
Eh, Bu, Bu.
Eh, lu mau juga?
Dua. Sekalian kuenya. Cepetan.
Iya, Bu, sekalian sama minuman dinginnya ya.
Terus mau malam Jumatnya di mana nih?
Gak sabar nih.
Malam pertama.
Kamu jangan terlalu capek loh.
Gak apa-apa kok, Bu. Ini semua kan demi Kak Randy.
Ini hari perkawinan kakakmu, Nin.
Sudah ada tanda-tanda perbudakan di rumah ini.
Ibu kenapa sih?
Cuma bahagia di hari perkawinan kakakmu. Lu harus sadar, Ren. Kalau sekarang lu itu udah punya istri.
Berdua. Dan segala peraturan yang ada di rumah ini.
Semua menjadi tanggung jawab gue.
Kamarnya bagus ya, Bu.
Pakai AC lagi.
Jauh lebih nyaman daripada
Rumah kontrakan kita.
Teh Mimin baik juga ya, Bu.
Ngapain kalian berdua tidur di situ?
Kamar kalian ada di belakang.
Ini kamar untuk tamu.
Tempat yang nyaman.
Ini kamar untuk kalian berdua.
Silakan tata dan bersihin sendiri.
Kamarnya kok sumpek banget sih, Bu?
Padahal kan di depan masih banyak kamar yang lain.
Kok kita dikasih kamar yang kayak gini sih, Bu?
Jangan ngeluh terus.
Bersyukur kita dapat tempat berteduh.
Yang di depan kan buat kamar tamu.
Sudah, nggak.

gak apa apa ya bu
gak apa apa ya bu
Ini keputusannya Mike, Bu.
Katanya suka ada keluarga dan tamu yang datang.
Jadi kamar depan buat tamu.
Ibu nggak masalah kan?
ibu gak apa apa
Ternyata ibu lo pintar masak juga ya, Ren?
Ibu emang pintar masak.
Kalau gitu kayaknya kita nggak perlu pakai pembantu lagi deh, Ren.
Ya, lumayan buat ngirit.
Pembantu itu suka bersaing sama ibu mertua.
Gue nggak mau ada keributan di rumah ini.
Terserah kamu aja deh.